Hingga Rabu siang, tim SAR masih terus berupaya mencari 4 orang yang tertimbun longsoran tebing penahan rel kereta api di Bogor, Jawa Barat.
Permukiman yang terkena dampak tanah longsor tidak dapat dijangkau kendaraan roda 4 ataupun alat berat.
Anomali cuaca juga menambah sulit tim SAR melakukan proses evakuasi korban tanah longsor di Kelurahan Empang, Kota Bogor tersebut.
PT KAI Daop 1 Jakarta bersama Badan Perkeretaapian Jawa Barat sedang berupaya memulihkan jalur rel kereta api yang longsor.
Selama 3 hari mendatang, pihaknya akan membangun turap dan mengamankan area lintasan kereta api karena termasuk objek vital strategis di kawasan Jawa Barat.
Sekaligus menahan agar tebing setinggi 25 meter yang longsor tidak meluas.
Kalau ini sudah kita amankan, kemudian di Batu Tulis kita pasang kembali tracknya, ya insya Allah akan lebih cepat.
Bencana tanah longsor membuat jadwal perjalanan kereta api rute Bogor Sukabumi Rabu pagi dibatalkan.
Akibatnya para calon penumpang terpaksa antre mengembalikan tiket di Stasiun Paledang.
Sejumlah warga pun urung menuju ke Sukabumi lantaran akses kereta ataupun kendaraan lain ke jalur Sukabumi juga terhambat tanah longsor.
Pulang lagi kita batalin yang kita pesan di sana.
Ada ya, teman saya semua. Oh.
Sedikitnya 70 personel dikerahkan untuk mempercepat proses evakuasi.
Korban selamat dilarikan ke RSUD Kota Bogor untuk mendapat penanganan medis.
Dan hunian sementara di Rusunawa Cibuluh serta Rusunawa Menteng Bogor.
Tim Liputan CNN Indonesia.